Dengan alasan itu kami bisa memahami dan meminta kepada NOC Indonesia untuk supaya begitu ada informasi tentang kepastian tanggal, kapan atau waktu penundaan itu kapan, maka segera diinformasikan kepada kami.

Bagi induk organisasi olahraga nasional, penundaan SEA Games 2021 juga sempat memunculkan kekhawatiran dihentikannya pelatnas yang sudah berjalan.
Karena masalah anggaran.
Namun pemerintah lewat Kemenpora sudah menjamin pelatnas akan tetap berjalan seperti biasa.
Mengantisipasi mundurnya SEA Games ke tahun 2022 yang juga berbarengan dengan Asian Games di Tiongkok, tim pelatih pun akan menyusun periodisasi latihan berdasarkan kondisi terkini.
Kalau memang SEA Games jadinya mundur tahun depan, berarti semua atlet pelatnas ini akan peaknya di PON.
PON itu akan ada masa apa namanya transisi sekitar sebulan 2 bulan, dan kami akan mulai lagi di awal Januari.
Sebetulnya penundaan SEA Games ini banyak merubah agenda-agenda kami di PP Perbasi, utamanya mengenai pembinaan prestasi.
Tetapi kami juga sudah mendengar arahan dari Bapak Menpora dan Ketua NOC yang sudah menerima juga.
Sehingga kami juga wajib untuk mematuhi.
Maka kami fokus pada semangat atlet, tetap menjaga kondisi mereka, tetap berlatih sehingga kapan pun kelak negara memanggil mereka dalam kondisi yang siap tempur.
Sesuai dengan desain besar pembangunan prestasi olahraga nasional, SEA Games hanya akan menjadi sasaran antara dan ajang untuk mematangkan atlet-atlet muda Indonesia.
Sasaran utama prestasi atlet-atlet elit kita ada di level Olimpiade atau minimal di level Asian Games.
Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.